Beginilah detik-detik penangkapan seorang TKI ilegal.
Yang menjadi kurir narkoba jaringan internasional.
Di perairan Asahan, Sumatera Utara akhir pekan lalu.
Pangkalan Tanjung Balai Asahan.
Ditemukan 7 bungkusan sabu-sabu.
Yang dikemas dalam bungkus teh Cina.
Dengan total berat 7 kg.
Tersangka AS mengaku sudah 3 kali menjadi kurir narkoba.
Di mana dalam dua aksi sebelumnya.
Berhasil menyelundupkan sabu-sabu dari Malaysia.
Tersangka merupakan warga Jawa Timur yang merupakan seorang TKI.
Rencananya AS akan membawa barang haram tersebut.
Menuju Madura, Jawa Timur.
Dengan upah 45 juta rupiah per kilogram.
Tugas terus melakukan pengembangan.
Dan memburu pemasok sabu-sabu.
Ini tersangka dijerat Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2009.
Dengan ancaman maksimal hukuman mati.
Didapati dua orang penumpang.
Sejauh ini hasil pendalaman kita diduga sebagai
Pekerja migran Indonesia yang akan.
Masuk secara ilegal.
Yang tadinya juga keluar secara ilegal.
Kemudian pada jam
Personil jaga alur melaksanakan penggeledahan.
Terhadap barang bawaan.
Kedua PMI ilegal tersebut.
Dan dari tas salah seorang penumpang berinisial SA.
Ditemukan 7 bungkus barang yang diduga narkoba.
Dan dikemas dalam kemasan teh.
Sementara itu, tim gabungan Fleet One Quick Response Lantamal 4 Batam.
Dan Lanal Bintan di Tanjung Uban, Kabupaten Bintan, Kepulauan Riau.
Gagalkan 7 pekerja migran ilegal yang akan dikirim ke Malaysia.
Pekerja migran Indonesia non prosedural ini.
Ditangkap di perairan Tanjung Uban pada Sabtu lalu.
Ketika akan diselundupkan ke Malaysia.
Petugas menangkap 7 orang.
Sementara 7 lainnya bersama ABK.
Berhasil melarikan diri ke daratan.
Melalui Pelabuhan Rakyat Sungai Gentong, Tanjung Uban,
Dan masih dalam pencarian.
Dalam 2 bulan terakhir, TNI AL disebut
Sudah beberapa kali menggagalkan pengiriman pekerja migran ilegal.
Baik di jalur darat sekitar pesisir, pelabuhan, hingga jalur laut.
Tim Liputan CNN Indonesia.